Pemerintah mengimpor beras memancing protes dari masyarakat di sejumlah daerah.
Mereka menuntut pemerintah membatalkan impor beras yang dinilai merugikan petani.
Di Jawa Timur, pengunjuk rasa meneriakkan tolak impor beras.
Dan menuntut agar pemerintah menurunkan harga berbagai kebutuhan pokok yang kian tinggi.
Protes ini diwarnai dengan aksi menyiramkan beras ke dahi oleh tiga orang peserta protes.
Peserta protes berharap pemerintah menghentikan rencana impor beras.
Karena dikhawatirkan akan merugikan petani.
Sementara itu di Medan, Sumatera Utara, sekelompok orang turut menggelar aksi unjuk rasa.
Mengecam kebijakan impor beras.
Pengunjuk rasa juga mendesak Presiden Jokowi membatalkan impor beras.
Dan mengevaluasi Menteri Pertanian dan Menteri Perdagangan.
Sejumlah pengunjuk rasa membuat teatrikal.
Menggambarkan penderitaan petani yang akan memasuki masa panen.
Masuknya beras impor disebut pengunjuk rasa.
Akan menganjlokkan harga beras.
Sehingga menurunkan pendapatan petani.